Lu kenapa ya?
Biasa kalau aku panggil dia nyaut.
Ini juga ibu jual kalung.
Peninggalan bapak kamu.
Semoga bisa membantu kamu, Nak.
Kamu pesawatnya jam berapa, Nak?
Ya, tapi aku mau berangkat sekarang.
Soalnya aku pengen nginep di hotel.
Biar besok aku gak kesiangan.
Ibu boleh ikut ya nginep di hotel.
Ngapain sih, Bu?
Ke mana aku pergi.
Ngerepotin tau gak sih?
Bu, semua biaya tuh ditanggung sama sana.
Jadi udah deh ibu.
Gak usah ikut ikutan.
Mendingan biayanya buat aku semua.
Yaudah, aku pergi dulu ya, Bu.
Apalagi sih, Bu?
Alma, peluk ibu, nak. Peluk ibu.
Ibu tuh apaan sih?
Udah aku pergi dulu.
Nak, jangan lupa kamu kasih kabar ke ibu.
Kalau kamu sewaktu-waktu pulang.
Ibu lagi keliling jualan.
Kamu bisa ambil kunci di tempat biasa.
Kalau aku pulang.
Ibu sayang sama.
Ibu tuh lebay banget sih.
Udah deh, gak usah nangis-nangis.
Yaudah, aku mau pergi. Dah.
Saya putar radionya.
Suasana sepi banget.
Sri.
Hanya bisa mendoakan.
Semoga Allah memberi hidayah buat Alma.
Dan membawa Alma kembali ke ibu.
Amin ya Allah.
Semoga Allah mendengar.

Kalau Devitri ini sepertinya sayang sekali ya sama ibunya.
Ah.
Ya, ada apa, Bu?
Saya pamit pulang dulu ya. Nanti kalau Fitri udah selesai siarannya, kasih tahu aja tadi saya ke sini.
Ibu Sri pasti sedih banget ya, harus berpisah dengan kedua anaknya.
Dulu Panji yang ke Jogja, sekarang.
Salma yang harus ke Amerika.
Kalau dibilang sedih, ya sedih lah, Dek.
Tapi ibu sudah siapkan perasaan itu sejak lama.
Ibu ingin anak-anak ibu jadi sarjana.
Jadi ibu rela ditinggalkan mereka.
Ini pengorbanan terbesar ibu.
Ya Allah, itu anak siapa tega ninggalin ibunya.
Itu kalau anak saya udah aku sumpahin yang jelek-jelek.
Sumpah ibu tuh manjur, Neng.
Fitri nggak bisa ngebayangin, Bu Sri.
Kondisi Ibu Sri kan sangat terbatas, tapi harus tinggal sendirian.
Pasti berat banget ya.
Tapi aku yakin Ibu Sri pasti kuat kok.
Bu Sri, boleh nggak aku tanya satu lagi sama Ibu?
Boleh diceritain tentang kecelakaan Ibu?
Pada waktu itu.
ibu sri sudah selesai menangkap ibu

ibu sri sudah selesai menangkap ibu
ibu sri sudah selesai menangkap ibu
Hah?

ibu sri sudah selesai menangkap ibu

ibu sri sudah selesai menangkap ibu
Baik, pendengar sekalian.
Banyak banget pelajaran yang bisa kita ambil dari kisah Ibu Sri tadi.
Tentu sebagai orang tua.
Memanjakan boleh, tapi jangan kebablasan.
Karena kalau kebablasan, itu bisa menjadi bumerang buat orang tua sendiri.
Baik, sampai ketemu besok di jam dan gelombang yang sama dengan kisah yang lebih menarik lagi.
Selamat malam dan sampai ketemu.
Bu kenapa ya?
Biasa kalau aku panggil dia nyaut.
Bu, ini Alma, Bu, bangun, Bu.
Bu, bangun, Bu.
Bu. Bangun, Bu.
Ini Ama, Bu, bangun.
Jangan tinggalin.
Alma anak ibu.
Ongkosnya kurang ya?
Alma minta maaf banget sama ibu.
Selama ini Alma durhaka sama ibu.
Ya ampun, Nak.
Udah, Ibu gak usah pikirin itu.
Aku mau di sini sama ibu.
ibu sudah memaafkan kamu nak